Kamu bisa bantuin ibu.
Bu, bener ya?
Sekarang kita miskin.
Kalau kamu mabuk-mabukan.
Saya juga putus kuliah.
Karena ibu saya nggak punya penghasilan.
Semua harta kami diambil.
Lalu bagaimana setelah itu?
Hidup kami berantakan, Mak.
Tabungan ibu semua habis.
Saya nggak bisa sekolah.
Padahal saya punya cita-cita yang tinggi, Mbak.
Saya pengen sekolah sampai sarjana.
Saya pengen jadi dokter.
Tapi takdir berkata lain.
Pasti ada hikmah dari setiap kejadian yang terjadi.
Mas Robi tetap semangat ya.
Ya.
Saat itu saya benar-benar kecewa, Mbak, sama ibu.
Kenapa dia menikah sama laki-laki itu?
Laki jahat itu.
Dan kenapa diterima sama semua perlakuan yang dilakukan sama ibu?
Saya benar-benar kecewa dan saya benar-benar trauma sama kejadian itu, Mbak.
Allah gak akan membiarkan seseorang untuk terluka sendirian.
Pasti dia sedang menguji kita.
Untuk lebih kuat.
Lebih sabar dan lebih mendekat kepadanya.
Jadi Mas Robin gimana kelanjutannya?
Akhirnya ibu buka usaha jualan nasi depan rumah.
Dan waktu itu ibu masih cantik.
Banyak laki-laki yang tertarik sama ibu.
Terlebih lagi, ibu udah menjadi janda dua kali.
Saya benar-benar kecewa sama keadaan itu.
Harapan saya semua sirna.
Masa depan saya juga sirna, Mak.
Enak juga masakan lo.
Makanya aneh demen makan di sini.
Cerai dari si Andi.
Namanya juga jodoh.
Saya mandi kan jodohnya cuma sampai situ.
Dari dulu masih cakep aja lu.
Kalau gua nggak punya bini.
Makanya dilanjut, Bang.
Datang bertubi-tubi dalam kehidupan saya, Mbak.

Jam segini kamu masih tidur.
Robin, bangun!
Kerjaan kamu tuh tidur.
Main, tidur, main.
Mau jadi apa sih?
Ah, apaan sih, Bu?
Berisik banget tau gak?
Tidur digangguin, lu jaga warung aja sana.
Kamu bawa alkohol semalam, kamu dari mana?
Kamu main sama siapa?
Siapa yang minum alkohol sih, Bu?
Sana jaga warung ah.

Nak, ini gak bener, Nak.
Terus ibu mau aku jadi anak baik? Hah?
Harusnya ibu sekolahin aku sampai sarjana.
Nak.
Bukannya malah biarin mantan suami ibu ngerampok semua harta kita.
mbak ibu mau aku jadi anak baik
Sekarang aku jadi pengangguran.
Gak punya kerjaan.
Ya gak jelas lah.
Kamu bisa bantuin ibu.
Bu, bener ya?
Sekarang kita miskin.
Karena siapa?
Kalau kamu mabuk-mabukan.
Lebih baik kamu kerja, cari kerjaan yang benar.
Udah diam, diam, berisik.
Maafin ibu udah buat kamu kayak gini.
Ya bagus kalau sadar.
Tapi nggak ada maaf buat ibu.
Kalau mulu sih, Bang, yang menang.
Iyalah, emang gue lagi untung ya.
Pasang. Main lagi. Eh, apa-apaan lu nebeng mulu?
Lu beli dong kali-kali.
Lu kalau mau minum jangan punya dia.
Beli modal lu.
Main judi nggak punya modal.
Usaha dong.
Gua emang gak punya duit, terus kenapa, Bang?
Kalem, kalem, udah kalem.
Mentang-mentang gue lu pada ngina gue.
Lu marah? Iya.
Saya kalah judi.
Atau ketika saya lagi mabuk.
Saya kayak kerasukan jin.
Minuman keras dan judi.
Memang suka memicu seseorang.
Untuk menjadi lebih kasar dan juga pemarah.
Seharusnya kamu gak mendekatinya.
Ya saat itu saya frustasi, Mbak.
Lingkungan memang benar-benar berbahaya.
Kalau salah pergaulan ya.
Maka dari itu saya menyesal.
Bukain pintu, Bu.
Astagfirullahaladzim, nak. Haram, nak. Sayang sekali.
Minuman yang haram, Nak. Ibu, mau haram kek, mau halal kek, kita tetap.
Melarat, kita tetap miskin, gak kaya-kaya. Minuman haram itu sumber dari semua kejahatan.
Aku bisa jadi orang jahat kayak mantan suaminya ibu.
Kamu udah dibutakan sama setan, nak.
Udah ya, Bu, ya udah.
Robin pusing tiap hari dengerin ibu ngomel, ngoceh.
Lebih mending istirahat sekarang ya udah ya. Udah jangan berisik ya.
Robin, ya Allah, ya Allah, ya astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Dengan siapa dia berteman sampai seperti ini jadinya.
Ya Allah, sadarkanlah anakku.
Robin, bangun, bantuin ibu.
Ibu tuh sibuk di dapur. Ayo bangun.
Apaan sih, Bu?
Ganggu aja terus. Gak ada kerjaan apa?
Robin, ibu itu repot banget di warung, bantuin.
Bu, dari kecil aku udah bantuin ibu.
Miskin terus, jualan nasi terus.
Astagfirullahaladzim, Nak. Cuman ini yang bisa kita lakukan untuk menopang hidup kita.
Coba kamu berpikir dewasa sedikit.
Kamu tuh bukan anak kecil lagi, kamu udah dewasa.
Aku nggak peduli.
Ngantuk, jangan ganggu.
Astagfirullahaladzim ya Allah.